Kalau yang ini, kenal nggak?
Kalau ini kenal.
Nah, kalau ini Anda tahu nggak rekam jejaknya?
Kalau Anda belum mengetahui soal informasi ataupun data pribadi dari caleg di daerah pemilihan Anda,
Anda bisa langsung mengaksesnya dan mengetahui apakah informasi dan juga data pribadi dari caleg itu di website Komisi Pemilihan Umum.
Nah, saya akan ajak Anda untuk melihat bagaimana cara mengakses dan di mana Anda bisa melihat data pribadi dari caleg di daerah pemilihan Anda.
Nah, pertama kita buka dulu kpu.go.id.
Kita pilih info pemilu.
Lalu di bagian atas kita pilih
Kita pilih di bagian paling kanan, pencalonan, daftar calon tetap.
Nanti kita bisa pilih dari partainya, misalnya.
Dan untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.